Halo, good morning. Saya sekarang lagi ada di Bali. Enggak ada yang bercanda, masih ada di sekitaran.
Jakarta aja, tapi saya akan mencoba masak dan juga icip-icip makanan khas Bali dan juga Nusa.
Tenggara Timur. Mau tahu di mana? Ayo ikut sama saya. Salah satu makanan khas Pulau Dewata Bali.
Adalah sate lilit dengan cita rasa daging giling yang lembut dan lawar Bali, yakni campuran sayuran.
Dengan bumbu khas. Tapi sebelum masak, saya mau keliling hutan kota yang berada di dalam kawasan.
Gelora Bung Karno, Jakarta.
Di sini kita bisa berwisata sambil memberi makan burung.
Nah, karena suasananya di sini masih alami, masih banyak nih burung-burung yang bisa kita kasih.
Makan di sini. Cara ngasih makannya gimana? Nih lihat ya. Ayo Mas, dipanggil. Nah, langsung pada
Datengkan merpatinya. Selain burung merpati, kita juga bisa memberi makan ikan. Kebetulan nih.
Di sini sedang digelar Plataran Ecotourism Festival yang mengangkat kuliner serta budaya Bali dan Nusa.
Tenggara Timur. Pengunjung bisa mencicipi nikmatnya sei sapi asap, nasi tibu, dan alundene bajo khas.
Nusa Tenggara Timur. Kalau dari Bali ada ayam betutu, sate lilit, lawar, dan jajan pasar. Perut sudah kenyang.
Kita coba membuat sajian khas Bali ini yuk.
Sekarang kita akan langsung mulai untuk bikin menu yang pertama, yaitu sate lilit ya, Chef ya. Oke, apa yang spesial dari sate lilit ini, Chef?
Sate lilit di kita itu kita benar-benar pakai bumbunya bahasa genep.
Basa genep itu adalah bumbu dasar Bali yang memang diolah dari 9
Dasar.
jadinya seperti ini
jadinya seperti ini
Jadinya seperti ini.
Oke. Nah, ini dia bahan-bahannya yang bikin spesial ya, Chef ya. Oke, kita langsung ke cara pembuatannya.
Cara pembuatannya yang pertama adalah kita menggunakan daging ayam, bagian paha dan dada, dicampur dan dihaluskan. Kenapa disebut sate lilit? Karena memang prosesnya kita perlu lilit di batang serai ini. Yuk, boleh mau ikut?
ambil beberapa sedikit
Beberapa, sedikit.
Nah, caranya seperti ini.
Kali.
Kalau kayak gini kenangan. Ini prosesnya.
Balik atau bisa ditinggal? Tinggal, bisa tinggal.
Kalau ditinggal nanti bisa jadi keras.
Dia ada pairingnya.
Ada pendampingnya.
Jadi kita akan masak apa nih untuk pendampingnya nih, Chef?
Ya modelnya kayak urap gitu ya.
Tapi ada yang spesial nih dari bumbu-bumbu lawar ini ya.
Yang beda. Apa aja nih, Chef, yang bikin beda gitu?
Lawar kita itu kita pakai tetap basicnya sama.
Pakai bahasa genep. Pakai bahasa genep cuma
Dipadu dengan
Daging ayam yang sudah dicincang.
Dicampur dengan segenap.
Oke. Tapi ini dicincang ya, Chef. Kalau tadi ini kan dihaluskan.
Ada teksturnya gitu.
Teksturnya betul.
Kita masukkan si daging ayamnya.
Yang sudah dicampur sama bumbu genep tadi.
Ini.
Oke. Sama sayur-sayurannya ya,
Ini kita pakai kacang panjang.
Semuanya? Boleh masukin, boleh.
Kita aduk nih.
Oke. Wah. Oke, ini.
Nangka muda yang udah direbus. Nangka muda yang direbus dipotong-potong.
Jadi kotak-kotak kecil.
Ini kelapanya kelapa muda atau
Tapi nggak yang nggak terlalu.
Cukup.
Mungkin si minyak basah genap nih.
Oh, biar lembab ya.
Cukup diracik aja.
Nggak pakai dimasak.
Dicampur-campur aja, ini udah.
Kita kasih perasan jeruk limau.
Peresin jeruk limaunya.
Nah, ini untuk pendamping.
Masukkan ke dalam sini.
Sambal matah juga.
Jadi jangan sampai ketinggalan ya.
Terus kalau mau pakai karbohidratnya,
Kalau mau ada nasi.

Ketupat. Ketupat. Nah, ini udah cakep nih.
Tapi ini tips juga ya, Chef ya.
Kalau yang nggak punya pembakaran di rumah?
Betul, wajan. Bisa pakai
Jangan nanti lengket.
Sudah jadi sate lilit ala Chef Rehan.
Nah, sudah siap nih.
Sate lilit dan lawar khas Bali.
Selamat mencoba di rumah ya.